Belum lama ini ratusan warga di Desa Sukabakti, Kecamatan Tarogong Kidul, Kabupaten Garut, Jawa Barat.
Tiba-tiba ditagih utang oleh PT PNM atau PT Permodalan Nasional Madani.
Padahal warga tidak pernah mengajukan pinjaman atau bahkan menerima uang pinjaman tersebut.
Lantas sebetulnya bagaimana duduk perkara dari kasus ini dan bagaimana agar terhindar dari kasus serupa?
Hampir 2 pekan sejak kasusnya terbongkar, posko pengaduan korban pinjaman fiktif di Polres Garut, Jawa Barat masih terlihat sepi.
Kamis pagi hanya ada petugas kepolisian yang berjaga.
Tidak ada satupun warga korban dugaan penyalahgunaan data maupun pihak PT Permodalan Nasional Madani yang datang melapor.
Tidak adanya laporan membuat polisi kesulitan melakukan penyelidikan.
Meski begitu, polisi menduga telah terjadi penyalahgunaan data ratusan warga untuk pencairan dana pinjaman PNM.
Penyalahgunaan data kali ya Pak ya?
Iya, hal itu juga termasuk salah satu yang masih kita selidiki gitu, Pak. Ada 358.
Warga Desa Sukabakti yang datanya diduga dicatut sebagai debitur dari PT PNM Program Pinjaman Membina Ekonomi Keluarga Sejahtera.
Dikutip dari situs PNM, program Mekar adalah layanan pinjaman dana tunai modal usaha dari pemerintah yang diperuntukkan untuk perempuan prasejahtera.
Nasabah PNM Mekar terdiri dari kelompok yang jumlah anggotanya hingga 180 orang.
Setiap kelompok memiliki satu orang ketua.
Pencairan dana pembayaran angsuran dilakukan dalam pertemuan kelompok.
Ima, salah satu korban pinjaman fiktif, mencurigai adanya keterlibatan ketua kelompok.
Lantaran sejak kasus ini terbongkar, keberadaannya kini tidak diketahui.

Pihak desa meminta seluruh warganya agar tidak sembarangan meminjamkan identitas pribadi seperti KTP dan kartu keluarga pada orang lain.
Identitas pribadi itu jangan diberikan ke siapa pun.
Tanpa instruksi dari pemerintah desa melalui RT RW.
Saya tidak mau terjadinya yang sesudah-sudah, yang sekarang lagi gembing.
Permasalahan data-data pribadi dipalsukan.
Terkait dugaan penyalahgunaan data, kasus pinjaman fiktif ini membuat sebagian warga lainnya lebih waspada.
Jadi bisa lebih akurasi lagi lah intinya mah.
Supaya lebih jelas lagi bahwa ini bukan orangnya gitu. Kayak gitu.
Terus melalui RT RW-nya kejelasannya kayak gimana? Ya.
Kita jangan sembarangan kasih data ke orang.
Kalau misalnya orang minta KTP, tanya dulu buat apa.
Pokoknya kalau nggak jelas jangan dikasih.
Kemudian pemerintah juga lebih memberikan perlindungan lagi kepada warganya apabila ada kejadian bahwa datanya itu adalah.

Kepala Departemen Hukum Teknologi Informasi Komunikasi.
Dan Kekayaan Intelektual Fakultas Hukum Universitas Padjadjaran Sinta Dewi menjelaskan.
Undang-Undang Nomor 27 Tahun 2002 tidak hanya berbicara tentang norma, tapi juga tata kelola.
Alhasil, perusahaan yang lalai melindungi data bisa dituntut pidana.
Kemudian ada beberapa perangkat ya, beberapa metode untuk menjaga agar data pribadi ini bisa dikelola dengan baik gitu.
Jadi memang kata akhirnya data pribadi itu.
Menjadi kewajiban dari institusi menjaganya, yaitu pemerintah dan.
Dalam kasus pinjaman fiktif di Desa Sukabakti, Kabupaten Garut ini,
Ditemukan pada data identitas korban, nama dan nomor induk kependudukan yang sesuai.
Namun, foto yang tertera adalah orang yang berbeda.
Saat ini kantor PT PNM di Jalan Patriot Garut tetap beraktivitas seperti biasa.
Pihak PT PNM tidak bersedia dikonfirmasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Barat.